Hak angket ya belum terrealisasi hingga saat ini karena adanya tekanan hukum.
Itu adalah tuduhan atau fitnah yang jelas ya, yang nyata-nyata.
Maka karena angket ini menakutkan bagi pemerintah, bagi Pak Jokowi.
Maka kita harus membangun kesadaran tentang pentingnya angket ini.
Sehingga ketika nanti muncul tekanan-tekanan, ini kan belum-belum PDI udah ditekan.
Sangat tidak benar apa yang disampaikan Pak Hasto bahwa
Hak angket ya belum terrealisasi hingga saat ini karena adanya tekanan hukum.
Itu adalah tuduhan atau fitnah yang jelas ya, yang nyata-nyata.
Nah, kami juga perlu tegaskan bahwa dalam pemilu kali ini.
Tidak ada yang pernah menggunakan institusi hukum untuk melakukan tekanan politik.
Contoh paling gampang adalah kami tidak pernah menyuarakan misalnya tangkap Pak Hasto.
Terkait kasus Harun Masiku.
Karena banyak juga masyarakat sebetulnya yang menyerukan hal tersebut.
Mengkait-kaitkan Pak Hasto dengan kasus Harun Masiku yang sampai saat ini belum tertangkap.
Jadi kalau kami main hukum, menggunakan hukum sebagai instrumen.
Tentu ya kami sudah menggunakan isu tersebut ya.
Isu tuntutan penangkapan terhadap Pak Hasto terkait Harun Masiku.
Nah, yang kami lihat ya di antara anggota DPR saat ini.
Sebagian besar adalah sudah dalam situasi move on.
Mereka sudah melupakan kontestasi antagonis pada pemilu 2024.
Mereka menyatakan kepada saya ya dalam banyak komunikasi bahwa
Sudahlah, Pilpres sudah ada pemenangnya, kita berikan kesempatan kepada yang menang ya.
Kita kontestasi lagi 5 tahun yang akan datang.
Saat ini kita kembali fokus melayani rakyat.
Karena masa kerja DPR periode ini kan tinggal beberapa bulan. Ya.
Dan masih ada beberapa agenda penting yang harus dilaksanakan.
Pengesahan Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Dan banyak undang-undang lagi. Saya Agin Fridianto, saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital,